Pengajian ini dilakukan bukan karena ada syukuran.
Namun, pengajian ini dilakukan sebelum bekerja selama bulan Ramadan.
Setiap hari, mulai dari pukul 7 hingga 8 pagi,
Seluruh aparatur sipil negara atau ASN Muslim se-Kabupaten Purwakarta.
Menggelar tadarusan sesuai surat edaran Bupati Purwakarta.
Selain mengaji, para pegawai juga mengikuti ceramah keagamaan pada Rabu pekan lalu.
Menurut Bupati Purwakarta, kegiatan ini dilakukan untuk memperkuat keimanan dan ketakwaan.
Ia menargetkan tadarusan ini bisa tamat atau hatam pada minggu ketiga Ramadan.
Tadi sih sudah 4 hari ini kita baru menyelesaikan satu hari itu satu juz.
Karena panjang-panjang, tapi nanti mungkin ke depan.
Kadang kita menyelesaikan 2 juz sampai 3 juz dalam satu hari.
Hal serupa dilakukan pegawai di pemerintah Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Sebelum bekerja, seluruh aparat sipil muslim wajib mendatangi masjid.
Untuk mengikuti tadarusan sebelum bekerja di kantor.
Pada Kamis pagi pekan lalu, seluruh pegawai diwajibkan mengisi absensi sebelum mengikuti pengajian.
Jika ada pegawai ASN yang tidak terdaftar, akan dikenakan sanksi administrasi.
Diwajibkan untuk mengikuti taklim ya, pengajian.
Di Masjid Pemda ini ya.
Tadarusan ini dilakukan agar pegawai bisa mendapatkan siraman rohani.
Serta mendulang pahala di bulan suci Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.